Anchor CNN Indonesia Maggie Kalista berkunjung ke kedutaan besar negara asal Lego, yaitu Denmark, di Jakarta.
Maggie berbincang dengan Dubes Denmark untuk Indonesia, Rasmus Kristensen, yang ternyata suka membuat vlog.
Dan seperti apa citra Indonesia di benak Dubes Denmark? Berikut informasinya untuk Anda.
Selamat siang, nama saya Rasmus, Duta Besar Denmark untuk Indonesia.
Ayo menontonlah Maggie Callista mewawancarai saya tentang Denmark dan hubungan antara Denmark dan Indonesia di CNN Indonesia World Now.
Terima kasih. Jadi Rasmus sebenarnya tiap hari juga blog. Kenapa suka ngeblog? Saya suka ya.
Saya suka vlog. Setiap minggu saya berkunjung beberapa tempat yang indah di Indonesia.
Seperti di mana nih? Kita kan sudah ada petanya di sini. Ada Belitung, ada Kalimantan Barat, ada Bali. Sukanya ke mana aja?
Ya, sudah mengunjungi di Sumatera, tentu saja di kota besar di Jawa, Belitung, Kalimantan Selatan, Lombok, Bali, Sulawesi, dan lain-lain.
Jadi kita di sini juga bisa lihat ada meja untuk teman-teman di Dubes bisa main ya.
mungkin kita harus
mungkin kita harus
A match here.
Bisa, ya, sepak bola. Ya, sepak.
Sudah berapa lama di Indonesia?
Duaterun, Sigarai.
2 tahun. Jadi suka apa aja di Indonesia? Apalagi kalau misalnya, kalau kita ngomong makanan nih, banyak makanan yang enak di Indonesia. Favorit makanannya apa?
Ya, tentu saja Indonesia punya banyak makanan enak. Saya suka gudeg di Jogja, di Nasi Padang dan lain-lain. Gudeg?
Nasi Padang ya, spicy, spicy.
Belajar bahasa Indonesia sudah berapa lama?
Sudah ya 1 tahun setengah ya.
Sudah 1 tahun setengah. Ya.
Belajar, tidak baik ya.
Sudah bagus ya, nanti 2 tahun lagi pasti lebih lancar lagi. Terima kasih.